Sempat tertahan hampir 2 tahun, Saudara, Direktorat Jenderal Bea Cukai Kementerian Keuangan.
Menyerahkan alat belajar yang dihibahkan perusahaan Korea Selatan untuk sekolah luar biasa.
Bea Cukai menyatakan alat belajar berupa keyboard braille itu.
Semula dibebani bea masuk ratusan juta rupiah karena adanya kesalahpahaman.
Dirjen Bea Cukai Askolani mengatakan.
Barang kiriman hibah itu kini telah ditetapkan bebas bea masuk dan pajak lainnya sesuai dengan peraturan.
Semula, saudara, alat belajar ini diketahui sebagai barang kiriman oleh sebuah perusahaan jasa titipan.
Sehingga Bea Cukai menetapkan pentarifan hingga ratusan juta rupiah sesuai dengan mekanisme pemerintah.
Sebelumnya, alat belajar SLB yang dihibahkan perusahaan Korea Selatan ini tiba sejak 18 Desember 2000.
Tarif yang harus dibayarkan penerima barang hingga ratusan juta rupiah sebagai bea masuk dan pajak.
Sehingga proses pengurusan barang terhenti hampir 2 tahun.
Kami akan serahkan tadi yang alhamdulillah kami bisa tetapkan pembebasan yang masuk untuk keyboard SLB.
Tahun 2022, teman-teman sekalian.
Itu mekanismenya barang kiriman.